Peraturan Bank Indonesia Nomor 18 Tahun 2016 tentang penyelenggaraan pemrosesan transaksi pembayaran.
Melarang penggesekan dua kali atau istilahnya adalah double swipe pada EDC dan juga mesin kasir.
Aturan tersebut ditetapkan untuk menjaga keamanan data nasabah.
Larangan menggesek kartu kredit lewat mesin kasir ini diterapkan untuk menjamin keamanan data nasabah.
Sebab pada era digital seperti ini, data nasabah dapat dengan mudah jatuh ke pihak selain bank.
Sehingga dikhawatirkan disalahgunakan pihak yang tidak bertanggung jawab.
Aturan BI tersebut ternyata belum banyak diketahui pengguna kartu pembayaran elektronik.
Belum, baru saya tahu dari Mbak nih.
Saya juga bingung kalau kartu saya suka di swipe dua kali itu, saya sempat protes.
Nggak mau di swipe dua kali, tapi mereka bilang itu dari department.
Saya tidak pernah, selalu satu kali sih selama ini.
Tapi saya tahu juga gitu dari berita-berita yang saya dengar di TV, di media.
Bahwa kalau dua kali itu bahaya karena bisa diduplikat.
Dengan mesin gesek mereka bisa mengetahui identitas kita dan segala sesuatu tentang data nasabah.
Pasal 34 huruf B.
BI Nomor 18 Tahun 2016 menyatakan penyelenggara jasa sistem pembayaran dilarang menyalahgunakan data dan informasi nasabah.
Serta informasi transaksi proses pembayaran, selain untuk pemrosesan transaksi pembayaran.
Di dalamnya juga tercakup larangan pengambilan data lewat mesin kasir pedagang.
Transmart Carrefour yang satu grup dengan CNN Indonesia menjelaskan penggesekan kartu elektronik sebagai alat pembayaran hanya dilakukan sekali sejak 2014.
Atau setelah melakukan migrasi.
Mesin kasir dengan layar sentuh.
Yang pasti kami menjamin keamanan bagi konsumen yang berbelanja di kita.
Baik yang berbelanja secara manual menggunakan uang atau juga yang berbelanja mengenakan kartu kredit atau kartu debit.
Karena apa? Kepuasan dan keamanan konsumen adalah salah satu tujuan kami untuk mereka bisa berbelanja dengan nyaman di toko kami.
Di kartu kredit itu ada.
Aturannya bahwa kalau dia sudah di swipe di mesin electronic data capture, itu tidak boleh lagi digesek di mesin kasir gitu.
Nah, ini perlu kita minta kepada acquiring bank ataupun lembaga-lembaga yang memperoleh izin dari Bank Indonesia untuk bermitra dengan para merchant.
Untuk mengingatkan para merchant untuk tidak melakukan hal itu.
Kami minta ini betul-betul diterapkan karena ini sudah merupakan aturan.
Dari Bank Indonesia sendiri, kita akan melakukan pengawasan yang lebih baik kepada bank-bank yang bekerja sama dengan merchant yang ternyata melanggar aturan itu.
Dan kami juga minta kalau seandainya ada pelanggaran-pelanggaran seperti itu bisa menghubungi.

Bank Indonesia bisa mengambil tindakan.
Dengan meningkatnya sistem pembayaran menggunakan kartu elektronik, pengawasan juga perlu dilakukan oleh pengguna.
Kartu kredit adalah salah satu alat pembayaran di Indonesia.
Tercatat oleh Bank Indonesia pada Maret 2017, pengguna kartu kredit mencapai 17 juta lebih atau meningkat 4,14% dibandingkan periode yang sama di tahun lalu.
Jika Anda menggunakan kartu kredit dengan dua kali swipe atau dua kali penggesekan pada mesin EDC ataupun mesin kasir,
Ternyata hal tersebut bertentangan dengan aturan Bank Indonesia yang terbit pada 2016 lalu.
Sehingga Anda berhak melaporkan hal tersebut kepada Bank Indonesia ataupun bank penyedia layanan kartu Anda.
Inesa Yuniza, Jakarta.
Dan terkait hal tersebut kita akan langsung tersambung dengan Bapak Agusman, Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi Bank Indonesia di segmen The Analyst.
Di toko-toko retail. Sebenarnya seperti apa? Bisa Anda ilustrasikan agar lebih firm lagi.
Seperti apa gesekan ganda tersebut tidak boleh dilakukan?
Ya, makasih Mbak Hera. Di ketentuan kita, Peraturan Bank Indonesia nomor 18 garis miring 40.
Garis miring PBI garis miring 2016, khususnya di pasal 34 ayat B, disebutkan bahwa penyelenggara.
Transaksi jasa pembayaran itu tidak boleh menyalahgunakan data dan informasi nasabah.
Dan data dan informasi transaksi pembayaran, ini seperti itu.
Bagaimana terjadi penyalahgunaan data dan informasi itu?
Dimungkinkan kalau terjadi praktek double swipe.
Apa yang dimaksud dengan double swipe?
Adalah terjadinya swipe yang kedua karena melakukan aktivitas di mesin register kas seperti itu.
Kalau yang swab day.
EDC, Electronic Data Capture, tidak ada masalah karena begitu transaksi di swipe di EDC,
Sebenarnya secara teknis transaksi itu sudah selesai, sudah beres.
Tidak perlu lagi dilakukan swab yang kedua di mesin kas dari si kasir seperti itu.
Yang kedua inilah yang rawan dengan terjadinya penyalahgunaan data.
Karena waktu swipe di mesin kas, di kasir itu, apa yang terjadi?
Magnetic stripe yang ada di kartu, yang di kartu kredit, di kartu debit.
Itu data yang ada di magnetic stripe itu sangat rawan itu di capture.
Sangat rawan itu data itu diambil oleh mesin kasnya itu.
Ini yang kita cegah penyalahgunaan data nanti kalau itu terjadi.
Baik, jadi yang tidak diperbolehkan adalah menggesek ganda di mesin kasir.
Tapi kalau EDC begitu terkadang kan kita ada kendala teknis.
Misalnya jaringan kemudian diulang kembali itu tidak bukan menjadi larangan begitu ya Pak Agusman?
Oh, bukan, bukan.
Kalau transaksinya gagal di
Kan kita memang sering diulang karena jaringannya kurang bagus dan sebagainya.
Tapi kita harus pastikan memang transaksi itu hanya sekali.
Jadi jangan pernah double.
Ini yang kita harus cek juga seperti itu.
Baik, Pak Gusman, peraturan ini sudah diterbitkan beberapa waktu sebelumnya.
Tapi kemudian kembali digaungkan oleh Bank Indonesia saat ini.
Apa yang mendasari?
Mengapa kemarin-kemarin tampaknya saya sebagai konsumen juga baru tahu gitu.
Bahwa ternyata tidak boleh double gitu untuk menggesek kartu yang saya miliki.
Apa yang membuat BI merasa
Sekarang baru saatnya perlu untuk mensosialisasikan lebih tegas lagi.
Baik kepada toko retail ataupun juga mensosialisasikan pada konsumen.
Betul Mbak Hira.
Jadi kita memang melihat bahwa bisnis yang semakin berkembang.
Industri yang semakin baik dan semakin banyak golongan menengah ke atas di kalangan masyarakat.
Yang semakin banyak menggunakan kartu kredit.
Ini kita kartu debit atau kartu kredit maksud saya.
Ini kita harus dorong sosialisasi yang terus menerus.
Jadi waktu ketentuan.
waktu itu dikeluarkan di tahun dua ribu enam belas
Kita sudah iringi dengan sosialisasi juga.
Namun sekarang kita harus lebih buat suasananya dengan memberikan informasi yang lebih luas.
Karena memang semakin banyak pendatang baru di industri.
Semakin banyak kalangan yang terlibat dengan transaksi kartu kredit dan kartu debit ini.
Kita paham dengan adanya sosialisasi.
Dengan bantuan misalnya sekarang dari CNN TV ini.
Akan bisa sangat membantu masyarakat luas memahami.
Bahwa ini sebenarnya double swipe ini termasuk transaksi yang kita larang.

Bahwa boleh diadukan.
Apabila.
Konsumen merasa dirugikan sudah.
Untuk digesek dua kali, tapi masih.
Ada yang bandel, misalnya kasir.
Untuk tetap menggesek, konsumen bisa mengadu. Seperti

Indonesia seperti apa caranya, Pak? Langkah.
Memang mencegah di lapangan. Jadi.
Nasabah atau konsumen itu bisa langsung.
Menolak. Tapi kalau masih.
Tetap tidak mau melakukan itu.
Akhirnya langkah kedua.
Ditempuh adalah melaporkan kepada.
Bank yang memiliki EDC-nya.
Dilaporkan kepada bank itu.
Kalau nanti ini juga tidak sukses.
Kalau misalnya tidak ada pembinaan terhadap.
Merchant seperti ini, banknya hanya.
Tidak memfollow up misalnya.
Maka di Bank Indonesia.
Itu ada tempat pengaduan.
131 itu Bicara, punyanya BI.
Dan ini nanti di Bank Indonesia.
Pengaduan-pengaduan seperti ini akan
Difasilitasi kita punya nanti divisi.
Perlindungan nasabah ini nanti kita akan.
Follow up. Dan ini ada sanksi-sanksinya.
Memang karena kita yang akan kita.
Awasi ini adalah penyelenggara.
Jasa sistem pembayaran dalam hal ini.
Terutama sekali adalah bank.
Berikan hal-hal yang memang.
Sesuai dengan ketentuan. Jadi misalnya tegurannya
Itu ada, kemudian.
Juga derajat yang lebih tinggi.
Itu nanti kalau memang masih melanggar.
Adalah pencabutan izin.
Transaksi usaha produk seperti ini.
Artinya pencabutan izin.
Bukan izin banknya, tapi.
Izin bank tersebut melakukan penyelenggaraan.
Begitu ya Pak?
Izin di perbankan itu.
Kadang-kadang tergantung. Jadi ada yang sifatnya.
By product, ada yang beraktivitas.
Kalau memang konteksnya di transaksi.
EDC-nya ini bisa saja izin EDC-nya itu yang dicabut.
Acquiring izinnya itu dicabut.
Seperti itu. Apakah kalau sudah dicabut?
Ada durasi waktunya.
Dicabut sampai kapan? Apabila apakah
Kemudian ada juga aturan tambahan.
Kalau mereka sudah melakukan beberapa.
Syarat tertentu mereka bisa kembali.
Beroperasi dan mendapatkan lagi.
Haknya untuk melakukan jasa pelayanan non tunai, Pak?
Ada syarat tertentu mungkin?
Sebenarnya kita akan lihat kasus per kasus.
Dan kemudian dilihat derajatnya seperti apa.
Sejauh mana perlindungan konsumennya.
Sudah dilakukan kembali dengan baik.
Dan ini biasanya ada tenggat waktu.
Tenggat waktunya memang sesuai dengan.
Kenyataan di lapangan seperti apa dan sejauh mana.
Ditempuh oleh bank yang bersangkutan.
Baik, Pak Agusman, kita tahu bahwa
Ada juga Otoritas Jasa Keuangan.
Dalam hal ini terkait perbankan. Apakah
BI dan OJK akan melakukan sinergi yang
Lebih aktif lagi terkait sosialisasi.
Dan pencegahan untuk.
Kartu digesek berganda tersebut?
Oh iya, kita selalu.
Berkoordinasi dengan Otoritas Jasa Keuangan.
Karena memang dua lembaga ini.
Bank Indonesia dan Otoritas Jasa Keuangan.
Secara bersama-sama melihat hal ini.
Dan di ketentuan.
Undang-undang sebenarnya sangat jelas.
Bahwa sistem pembayaran itu adalah.
Otoritasnya di Bank Indonesia.
Dan kita tetap terus bekerjasama dengan OJK.
Pak Gusman, selain Anda
Mensosialisasikan pada konsumen.
Nasabah juga pasti Anda akan melakukan.
Sosialisasi juga kepada pelaku industri.
Seperti apa BI akan melakukan safari?
Sosialisasi sehingga hal tersebut.
Ini mungkin bisa menjadi hulu agar.
Hal tersebut tidak terjadi di lapangan.
Yang dilakukan oleh BI dalam waktu dekat?
Betul Mbak Hera, jadi kita akan
Sosialisasi dengan para pelaku di industri.
Kemudian di industrinya seperti apa.
Di tingkat retail, dan seterusnya.
Dan ini kita akan lakukan.
Secara baik dan akan.
Mengajak industri terlibat.
Supaya masyarakat juga tahu bahwa.
Perlindungan terhadap mereka juga kita.
Upayakan secara maksimal.
Perlindungan terhadap masyarakat.
Apakah ini juga berkaitan Pak dengan
Kasus beberapa waktu yang lalu yang terjadi.
Ternyata ada bisnis untuk pencurian.
Data nasabah sehingga BI merasa ini.
Momentum yang tepat untuk kembali.
Menegaskan aturan pelarangan.
Menggesek dua kali kartu baik debit dan kredit, Pak?
Kita memang melihat dari
Berbagai aspek, berbagai faktor.
Yang mengatakan akhirnya kita harus.
Kembali mengingatkan masyarakat.
Praktek double swab ini tolong sekali dihindarkan.
Karena sangat rawan terjadi penyalahgunaan data.
Dari nasabah. Ini yang kami pandang.
Sangat penting kita lakukan saat ini.
Pak Gusman, mungkin terakhir saya ingin
Mengetahui apakah selain sanksi, apakah
Mungkin juga dimungkinkan juga ada.
Ganti rugi yang diberikan kepada nasabah.
Tadi Anda menyebutkan kasus per kasus.
Tapi apabila ditemui sebuah kasus misalnya.
Kasir atau toko tersebut tetap melakukan.
Penggesekan dua kali atas kartu yang dimiliki oleh nasabah, Pak?
Ya, ini kan kasusnya sebenarnya yang kita cegah risikonya adalah.
Penyalahgunaan data nasabah.
Dan ini memang kita harus lihat di lapangan kasus seperti apa.
Jangan sampai data nasabah disalahgunakan.
Oleh mereka yang bisa mengambil data itu.
Pada saat di swipe yang kedua.
Itu yang sangat kita perhatikan.
Sepanjang nanti kasusnya memang tidak seberat apa gitu, itu.
Nanti kita sanksinya akan kita sesuaikan dengan masalahnya di lapangan.
Pak Gusman, singkat saja bisa Anda sedikit menyampaikan sesuatu kepada masyarakat.
Ataupun juga penonton saat ini, apa yang ingin Anda sampaikan?
Terima kasih Mbak Hera.
Memang kami butuh sekali dukungan masyarakat.
Secara bersama kita mendahulukan bahwa.
Perlindungan konsumen ini menjadi prioritas.
Marilah kita secara bersama-sama mencegah double swipe ini.
Jadi masyarakat juga aktif untuk mengingatkan.
Nanti pada saat bertransaksi.
Swipe yang kedua di mesin kas dari kasir itu tidak perlu.
Karena cukup di EDC saja.
Transaksi itu sebenarnya sudah selesai dan terjadi.
Demikian, Mbak Ira.
Pak Agusman, Direktur Eksekutif Departemen Komunikasi Bank Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.